Kesulitan memperoleh bahan bakar minyak solar bersubsidi mulai berdampak pada nelayan.
Sebab solar bersubsidi menjadi kebutuhan utama nelayan untuk melaut.
Senari, nelayan asal Bulak, Surabaya misalnya, sudah 3 hari tak melaut.
Liter solar yang biasanya ia butuhkan untuk melaut di Selat Madura tak diperolehnya.
APBN kan susah, Pak. Naik kan susah.
Kan dapatan nelayan kan sedikit.
Ini kan dapatan banyak kan nggak apa-apa, masih naik.
Kan pendapatan dikit, kan keadaan sepi gitu, naiknya.
Kan susah, cari solar ya susah.
Cerita yang sama juga disampaikan oleh Panut, nelayan yang juga mengelola perahu wisata.
Aktivitas melaut untuk mencari ikan ataupun wisata tak bisa berlangsung jika bahan bakar utamanya tak didapat.
Jumlah solar yang diperoleh menentukan jarak jelajah yang juga mempengaruhi peluang tangkapan.
Kalau nggak melaut kan nipis kan.
Kan ikannya kan kalau nipis itu kan cari ikan itu kan jauh, Mbak.
Kalau beli 10 liter, 5 liter, terus Iya, nggak mampu, Mbak. Nggak dapat ikan ya?
Karena tak bisa.
Melaut, baik Senari maupun Panut menghabiskan waktu untuk memperbaiki perahu.
Di sisi lain, mereka sudah mengambil ancang-ancang mencari pekerjaan lain.
Seperti kuli bangunan ataupun kuli batu.
Sementara itu, Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus.
Selaku pendistribusi stok BBM di wilayah Jawa Timur, Bali, dan Nusa Tenggara.
Menyatakan stok BBM solar bersubsidi yang dikeluarkan Pertamina tak berkurang.
Sesuai dengan ketentuan pemerintah, stok untuk wilayah Jawa Timur, Bali, dan Nusa Tenggara tahun ini adalah 2.
Kiloliter yang sudah disalurkan per bulan 170 hingga 180 ribu kiloliter.
Pihaknya menegaskan solar bersubsidi hanya diperuntukkan bagi masyarakat kurang mampu.
Dan badan usaha selain pertambangan.

Menjaga kestabilan ekonomi dan meningkatkan aktivitas masyarakat.
Untuk masyarakat atau konsumen di luar apa yang sudah ditentukan oleh aturan yang ditentukan oleh pemerintah.
Maka sebaiknya menggunakan bahan bakar yang ada di atas solar, yaitu seperti Dexlite atau Pertamina Dex.
Kelangkaan solar di Jawa Timur mulai terjadi pada awal April.
Warga berharap ada solusi secepatnya dari pemerintah mengingat dampak ekonomi yang ditimbulkan.